Sampai habis ya. Jangan dimakanin dulu ya sayang ya.
Nanti dulu acaranya pesta dimulai dulu baru dihabisin ya.
Ya udah ya, jangan dihabisin ya. Tante mau ke situ dulu. Jangan dihabisin. Tahan.
Juga suka kan sama kuenya?
Gimana sih? Aduh, ah, bola aku.
Tolong.
Angkat ke mobil, Pak, ya. Angkat dulu, masukin ke mobil, Pak. Ayo, ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo, ayo. Ayo masukin ke mobil. Badutnya mati deh.
mas dia mati deh
Hei, kok bola aku ditabrak?
Ambil aja kalau berani.
Bola rusak aja nangis.
Bawa balon ngejar-ngejar aku.
Gak ada siapa-siapa.
Aku nggak mau.
Aku teman kamu.
Bukannya pada berangkat.
Malah pada cerita-cerita serem.
Ayo mendingan sekarang cepat berangkat ke pesta ulang tahunnya Zara.
Di ulang tahunnya Zara ada badut nggak?
Katanya sih Tante Messi.
Rafa nggak mau.

Sejak kapan kamu takut sama badut?
Sejak Kak April.
Kita berduka.

Makanya kalau mau pesta-pesta itu.
Jangan malah cerita yang serem serem.
Ceritanya tuh yang seru-seru.
Sekarang kalian berangkat aja.
Kasian nanti Tante Messi sama Zara nungguin loh.
Ayo Rafa, gak usah takut, gak apa-apa.
Gimana ngeliat acara pesta ulang tahunnya buat kamu?
Masalahnya anaknya Mami Messi harus cetar membahenol badai menggelegar, oke?
Tapi kok kamu belum ganti baju, ntar tamu datang loh.
Udah cepet sana mandi, cepet sana mandi.
Mochi temenin ya.
Oke, Tante Messi yang cetar membahana.
Pakai baju princess ya sayang.
Bagaimana?
Mesti dicek deh.
Bapak-bapak, ini bagaimana sih? Balonnya belum kelar juga.
Elah, Bu.
Lah napasku udah empot-empotan ya, Bu.
Lagian ibu ada.
Masa kita disuruh niup banyak begini.
Tapi acaranya kan mau dimulai.
Dar gitu dong.
Badutnya sudah datang.
Malam. Ya udah, nanti siap-siap ya, Pak ya. Pak RT. Daripada berdiri di situ, mendingan bantu.
Niup balon. Si Bu Messi, saya tuh RT loh, jenderal di kampung sini. Masa suruh niup balon? Iya, Pak RT, bantuin. Bantuin aku, Pak. Pak RT. Biar cepet.
Langsing. Ya, Pak. Iya, Pak. Coba langsung aja sana. Udah. Balon nih. Ini ditata begini nih, gitu. Ah. Bu Messi, ini kepala saya, bukan balon. Oh, pala ya, maaf. Saya pikir balon.
Mantes kurang gede. Tolong ditiup Pak RT ini ya. Yuk, yuk, yuk. Lagi Bu Messi ada aja, balon banyak yang begini. Aduh, aduh, yang di dalam belum selesai juga. Ah.
La la la la la. Wah! Aduh Adam, dimakan terus ya kuenya ya. Itu pipi jadinya kembung.
Udah dari sananya ya. Apa? Icipin doang. Sampai habis ya. Jangan dimakanin dulu ya sayang ya.
Nanti dulu acaranya pesta dimulai dulu baru dihabisin.
Ya udah ya, jangan dihabisin ya. Tante mau ke situ dulu. Jangan dihabisin. Tahan.